Presiden Joko Widodo meresmikan tiga bandar udara dalam kunjungannya ke Pulau Miangas, Kabupaten Talaud, Sulawesi Utara.
Pulau Miangas dipilih menjadi pusat peresmian karena letaknya sebagai pulau paling utara di perbatasan Republik Indonesia.
Tiga bandar udara yang diresmikan, yakni Bandara Miangas di Pulau Miangas, Terminal Bandara Tanjung Api Tojo Una-Una di Ampana,
Dan juga Terminal Bandara Kasiguncu di Poso.
Sebagai pulau perbatasan yang paling utara, akses menuju Pulau Miangas sangat sulit.
Selain sebagai prasarana pertahanan dan keamanan, Bandara Miangas juga menjadi titik distribusi bahan pangan.
Setelah mengelilingi pulau, Jokowi mengakui masih banyak yang perlu dibangun di Pulau Miangas.
Inilah keadaan real Pulau Miangas yang menurut saya perlu sebuah perhatian-perhatian yang lebih baik lagi.
Yang pertama tadi sudah bandaranya sudah, tetapi di sini kan juga memerlukan hal-hal yang lain.
Misalnya contoh saja kayak yang berkaitan dengan BBM.
BBM sering kalau terlambat di sini harga sampai 20 sampai 30 nanti.